Gue harus balik ke kamar Riri.
Kasian dia nggak ada yang jagain.
Aku bukan nabi.
Ganggu gugat keputusan Pak.
Tidak ada kesempatan.
Untuk Papa meminta maaf sama Riri.
Belum pernah aku melihat papa sesedih ini.
Papa memang keras sama kalian.
Tapi Papa tidak ada maksud jahat.
Dan aku yakin Riri juga ngerti.
Kamu udah makan?
Kamu pasti kan lapar.
Tadi belum makan loh.
Mama sama papa juga belum makan.
Mama sekalian beliin buat kamu ya.
Jangan gitu.
Titip Riri ya.
Saya harus bicara sama keluarga pasien Riri tentang masalah kehamilannya.
Jangan sampai dokter bicara ke Andi.
Karena akan terbongkar semuanya.
Aku harus mencegah ini semua.
Suster, ada suaminya atau keluarga pasien yang datang?
Tadi ada, Dok, lagi pada keluar.
Saya mau bicara sama suaminya Riri. Di mana dia?
Kamu ketemu.
Terima kasih ya.
Mama beli makanan dulu ya.
Pasien atas nama Riri ada nggak?
Saya saudaranya. Sebentar saya periksa ya.
Sekarang dirawat di ruang ICU, Mbak.
Jadi ke kanan ya?
Saya mau bicara sama suaminya Riri.
Saya kakak kandung suaminya.
Jadi gini, Dok.
Sampai sekarang suaminya itu belum tahu soal kehamilannya Riri.
Karena emang mungkin dari awal Riri itu ingin memberikan kejutan kepada suaminya.
Jadi saya mohon sama dokter untuk sekarang dirahasiakan dulu soal kehamilannya Riri.
Andi suaminya Riri itu memiliki penyakit jantung bawaan.
Kita semua sangat khawatir kalau sampai.
Ntar Andi banyak pikiran terus penyakitnya kambuh.
Tapi suaminya tetap harus diberitahu.
Kondisi si janin tergantung dari ibunya.
Jika dalam waktu 3 hari dia tidak sadar dari koma,
Kemungkinan besar janinnya ikut meninggal.
jangan lupa untuk
Semoga dia bisa cepat sadar dari komanya.
Kalau begitu saya pamit.
Dan tolong beritahu suaminya begitu keadaan memungkinkan.
Kamu harus sembuh ya.
Aku bener-bener gak sanggup.
Kalau aku harus ditinggalin kamu dan juga anak kita.
Aku harus pergi sebelum Andi atau keluarga kamu datang.
Aku gak akan membiarkan kamu membongkar ke semua orang.
Bahwa akulah penyebab semua ini.
Kamu udah bikin aku menderita, Ri.
Sebaiknya kamu pergi selama-lamanya dalam kehidupanku.
Haris pasti akan kembali ke aku.
Gue harus balik ke kamar Riri.
Kasian dia nggak ada yang jagain.